Kita beralih ke informasi games yang sedang booming saat ini.
Meski belum resmi dirilis permainan.
Pokemon Go sudah menjadi favorit para gamers Indonesia.
Berbagai tempat rela mereka kunjungi demi berburu monster Pokemon.
Dan tidak terkecuali Monumen Nasional atau Monas, Jakarta.
Kawasan Monumen Nasional Jakarta selalu ramai dikunjungi warga setiap akhir pekan.
Mereka menghabiskan waktu untuk sekedar bersantai di taman.
Berfoto ataupun mengunjungi Tugu Monas.
Namun kali ini ada pemandangan yang berbeda.
Penggemar Pokemon Go, permainan yang lagi naik daun ini,
Monas menjadi salah satu spot favorit.
Karena di tempat ini ada banyak monster Pokemon yang bisa ditemukan. Iya, emang sengaja datang ke Monas karena kalau misalnya ketika saya jalan pulang itu di sini.
Banyak banget Pokestop, terus ada tempat gym juga, dan banyak yang ada aktifin lure modulnya di Pokestop.
Jadi di situ lebih banyak Pokemon.
Salah satu keasyikan bermain Pokemon Go adalah
Pemain harus berjalan dan pergi ke berbagai macam tempat.
Untuk mendapatkan Pokemon buruan.
Selain itu, tawaran virtual reality juga menjadi nilai plus.
Kayak virtual kehidupan nyata sih.
Kalau Pokemonnya di tempat-tempat yang khusus kayak air itu.
Jadi lebih asik lah, ada tantangannya.
Permainannya nggak bosenin.
Bagi para penggemarnya,
Pokemon Go adalah upaya mengenal lingkungan sekitar.
Cara lain untuk mengetahui seluk-beluk kota yang mereka tinggali.
Sekaligus melepaskan penat.
Ivan Nahdi, Jakarta.